Hidup Bapak Presiden! Hidup Bapak Jokowi! Hidup Bapak Jokowi! Hidup Jaya! Suara kita Kabupaten Sanggau.
Ini putih banyak kan? Putih juga ya Pak ya. Pak Prabowo. Gitu Mbak Puan. Banyak yang rambutnya putih. Banyak yang rambutnya putih berarti.
Nggak apa-apa ya, Mbak Puan, kalau misalnya.